Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semua. Mohon berkenan mendampingi.
Saya itu kalau diundang untuk acara-acara.
Yang berkaitan dengan
Furniture itu paling semangat.
Biasanya saya tidur di Bogor, di Istana Bogor.
Tapi tadi malam saya tidur di Istana Jakarta.
Supaya lebih dekat dengan acara di sini.
Ibu Jokowi di Bogor, saya di Jakarta, demi Asmindo.
Kalau sudah masuk ke acara-acara Asmindo.